Kepala Staf Kepresidenan Muldoko mengunjungi perkebunan petani kopi Puntang, Kabupaten Bandung.
Kunjungan ini dalam rangka pengembangan kopi Puntang sebagai salah satu kopi terbaik dunia.
Dalam ajang kompetisi specialty coffee di Atlanta, Amerika Serikat 2016 lalu,
Kopi Puntang asal Jawa Barat berhasil keluar sebagai juara.
Presiden Jokowi bahkan menyebut kopi Puntang sebagai kopi terbaik di dunia.
Hal ini menarik minat Kepala Staf Kepresidenan sekaligus Ketua Himpunan Kerukunan Tani Indonesia, Moeldoko,
Untuk mengunjungi perkebunan kopi Puntang di Gunung Puntang, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung pada hari Selasa.
Ini telah mendapatkan sebuah prestasi yang luar biasa ya dalam sebuah Ajang Asia ya. Ajang SCA. SCA Amerika. Asia Amerika ternyata memiliki poin 86,2. Ini sebuah poin yang cukup tinggi di dunia ya.
Untuk itu saya sangat tertarik melihat ini sebuah potensi yang perlu kita kembangkan ya.
Saya berharap saya hadir ke sini, nilai kopi ini akan menjadi meningkat lagi, Kang. Amin.
Meski diklaim sebagai terbaik di dunia, masih ada permasalahan dalam pengembangan kopi Puntang ini.
Setidak-tidaknya 5 persoalan bagi para petani.
Yang pertama tanah ya, ini tanahnya tanah Perhutani, bukan tanah masyarakat.
Di sawah padi juga gitu.
Para petani rata-rata punya hanya 0,2 hektar.
Udah gitu rusak tanahnya karena penggunaan pupuk yang berlebihan.
Berikutnya capital, ini sama ini.
Masyarakat petani di sini capital.
Begitu mau beli pupuk udah nggak punya duit gitu.
Secara keseluruhan hanya ada 150 petani kopi di perkebunan ini.
Pengetahuan tentang pola tanam yang minim serta belum paham tentang pemasaran menjadi masalah tambahan lainnya.
Pohon ya. Berarti berapa hektar yang digarap oleh?
Tidak ada yang 1 hektar lah di bawah.
Harapannya dengan datangnya pemerintah ke sini seperti apa?
Ya mudah-mudahan kan kalau udah tahu kondisinya, kekurangannya, nanti permasalahannya.
Si Bapak kan, Pak Jenderal nanti tahu apa nih permasalahannya, tadi saya utarakan.
Di sini mereka kurang mampu untuk membeli pupuk peningkatan itu kan seperti itulah.
Jalan-jalan mungkin akses nanti akan mengurangi operasional gitu juga harus di itu.
Emang bantuan sebelumnya belum ada atau gimana?
Kopi Puntang diklaim tidak hanya memiliki kualitas.
Dari segi ekonomi dinilai sangat besar potensinya.
Kilo biji kopi yang belum diolah bisa mencapai Rp750.000.
Artabima Aditya, Kabupaten Bandung.